Kalau duitnya nggak ada? Kamu tuh mau ya?
Udahlah, jangan banyak ngomong. Bilang aja.
Kamu nggak punya uang kan? Nggak bisa bayar kan? Mama.
Udah lah, Ma. Lagian
Doang kok. Kita kan bisa ganti sendiri.
Sok-sok ngebelain saya.
Mangkir lagi. Ayo Rizky, kita pulang. Pulang, pulang.
Atau aku telepon Mas Prabu aja.
Kalungnya jatuh. Oh, ya ampun. Kalung itu kan kalung yang
Aku ingat pernah memberikan.
Harusnya orang itu adalah Zahira. Karena kalung itu ada di tangan Zahira.
Kalung dari orang yang dia cintai.
Berarti nggak salah lagi.
Perempuan itu Aini.
Dia pasti juga orang yang sangat aku cintai.
Karena cuma wajahnya yang muncul di ingatanku.
Aku harus temui dia.
Aku harus kasih tahu dia kalau aku masih hidup.
Kenapa dia bisa muncul di sini?
Apa yang dia mau lakukan pada Aini?
Rapikan dandanan kamu karena ada tamu penting mau datang ya.
Kok cepet-cepet sih, Mas?
Man, mudah-mudahan Mama sama Papa masih di kantor ya.
Soalnya aku mau ikut sama Mama untuk benerin kalung.
Saya mau ketemu Aini.
Kamu lupa sedang berhadapan dengan siapa?
Maksain diri untuk bertemu dengan istri saya.
Siapa kamu sebenarnya?
Saya mau ketemu Aini.
bapak itu kan papa nyaris gimana

mau ketemu aini
Lepasin, Pak. Pak.
Kenapa sih harus kasar kayak gitu, Pa?
Ini bukan urusan kamu, Zaira.
Dia ini bukan apa-apanya kamu.
Jadi Papa mau apain dia?
Itu tidak ada sangkut pautnya sama kamu.
Cuma mengganggu keluarga kita, Zaira.
Gak perlu kan kasar kayak gitu.
Bukan berarti Zahira nggak bela Om ini, enggak.
Tapi Zaira nggak suka, Pak, ngeliat orang dikasarin.
Ngapain kamu tolong dia? Tuan?
Kamu berani kurang ajar sama saya, Arman?
Zaira, Papa tidak mau bertengkar sama kamu.
Sekarang juga kamu tinggalin kantor Papa.
Cepat. Enggak, Pa. Karena Zahira tahu kalau Zahira pergi dari sini, Om ini akan terus disakitin sama Papa.
Kamu kenapa jadi melawan Papa, Zaira?
Cuma demi dia. Siapa orang ini? Orang yang gak jelas ini.
Terserah kalian lah. Urus saja dia.
Kamu tolong bikin suratnya untuk saya ya. Sebentar.
Depan kiri, Pak.
Kalau belok kiri kan ke rumahku, Rizky. Mendingan langsung ke rumah kamu aja.
Lihat tuh kamu udah pucat banget loh. Luka kamu pasti masih sakit kan?
Lurus aja, Pak.
Enggak, Pak, belok kiri, Pak.
Aku kan harus antar kamu dong.
Berisik, jangan bawel. Sakit nih kalau bawel.
Sampai sekarang belum ada kabar juga dari Amira.
Ya Allah, mudah-mudahan tidak terjadi sesuatu sama Amira.
Jangan sampai Amira terluka ya Allah.
Kenapa, Amira? Tadi ibu
TV ada perampokan kan?
Kenapa-napa, Nak? Nggak ada yang luka? Rizky?
Kamu ngapain kok ikut turun? Harusnya tadi kamu langsung pulang dong.
Amira nggak apa-apa kok, Bu.
Terima kasih banyak ya Rizky, sudah nolongin Amira.
Mama udah duga, pasti kamu ngantar gadis gembel ini pulang kan?
Kamu ini benar-benar nggak tahu diri ya.
Udah tahu anak saya terluka gara-gara kamu.
Pakai minta dianterin pulang segala lagi.
Lagi anak saya juga nggak minta dianterin pulang.
Eh, kamu perempuan gembel, terserah kamu mau apa.
Anak saya sampai terluka dan anak kamu bisa mati kalau nggak tolong anak saya, tahu?
Kamu mau bayar hutang piutang kamu sama saya.
Ibu itu. Ibu, tadi kan toko emasnya kerampokan.
Dan perampoknya juga ngambil cincin emas ibu itu.
Ya ampun, Amira. Kamu tuh kenapa sih ceroboh hati-hati?
Terus kita bayar pakai apa kalau duitnya nggak ada?
Kamu tuh mau ya ibu diremehkan sama orang ini? Hah?
Bu, Amira benar-benar minta maaf, Bu.
Amira, ya biar Amira yang ganti.

Lagian rusaknya cuma gitu doang kok.
Kita kan bisa ganti sendiri.
Heh, kamu tuh ya, jangan sok-sok ngebelain saya.
Kalau gitu saya tunggu.
Jangan sampai mangkir lagi.
Gembel.